Kelompok tentara bayaran Wagner Rusia memberikan pelatihan kepada pasukan Belarusia pada Jumat.
Dalam rekaman video, kelompok Wagner sedang memberikan instruktur latihan untuk para tentara Belarusia di sebuah kamp pelatihan.
Baik Belarusia maupun Wagner, keduanya telah menyusun roadmap pelatihan jangka pendek dan berbagi pengalaman tempur antar berbagi batalion.
Hal ini mereka lakukan setelah kelompok Wagner selama berminggu-minggu tidak mendapat kepastian mengenai masa depan kelompok tersebut usai pemberontakan singkat di Rusia. Предприятия, электростанции водоканала. Структуры из ЧВК рассказывает нюансы действий в различных условиях складывающейся обстановки.
Pemberontakan Wagner yang dikepalai oleh Yevgeny Prigozhin mengundurkan diri dari tentara bayaran Rusia dan pindah ke Belarusia.
Keputusan itu berdasarkan kesepakatan dengan militer Rusia dan Vladimir Putin. Люди очень образованные.